Nanti Pilkada Jakarta kita usahakan dari internal PKS, adalah nanti.
Bisa ada beberapa nama, ada Sohibul Iman, ada juga Pak Saihu, ada Pak Mardani bisa.
Ya, Anies pastinya dia akan kembali, tetapi kami dari PKS mengatakan.
Pak Anies sudah 25% sebagai tokoh nasional.
Kasih kesempatan sekarang Anies mengantarkan orang PKS untuk menjadi.
Dialog-dialog ini kan dinamik politik nih, berkembang ya kan.
Memang DKI ini paling seru ya, paling suasananya kayak pilpres.
Tapi mitra koalisi kalau untuk pilkada siapa nanti?
Karena kita nomor satu di fraksi jumlahnya, anggota DPRD kita paling tinggi.
Tetapi kalau yang mereka udah ada calon kan nggak mungkin.
Misalkan Golkar menyalurkan si A.
Ya paling tidak kita dengan koalisi Nasdem dan PKB udah cukup.
Ya kita pilkada ini suasananya pertama jumlahnya besar ya, 545-an.
Pastinya akan semua berkeinginan mengambil kesempatan.
Dan PKS paling siap untuk kesempatan ini.